Rajapaksa dikabarkan akan mengundurkan diri pada 13 Juli mendatang. Gotabaya mundur setelah krisis ekonomi melanda dan memicu aksi protes di mana masyarakat sampai tadi kita lihat ya menggeruduk kediamannya. Foto dan video aksi unjuk rasa pun ramai diperbincangkan masyarakat dunia. Kita bahas soal krisis ekonomi di Sri Lanka.
Bersama dengan Fajar Bambang Hirawan, Kepala Departemen Ekonomi CSIS.
Pak Fajar, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Puspa.
Pak Fajar, terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Kalau kita bahas soal krisis ekonomi yang terjadi di Sri Lanka, kita mundur ke 2019 sebelum pandemi.
Apakah Sri Lanka dikatakan sudah cukup baik mengelola keuangan negara?
Atau justru sudah terpeleset begitu dengan banyaknya proyek infrastruktur di negara mereka?
Kalau misalkan saya lihat dari data yang ada.
Misalkan terkait dengan masalah manajemen hutang gitu ya, rasio hutang terhadap PDB.
Dan juga terkait dengan rasio defisit anggaran Sri Lanka terhadap PDB.
Memang di tahun 2018 ke 2019 dan juga menuju ke 2020 itu mengalami peningkatan yang luar biasa.
Jadi kalau kita bicara masalah hutang misalkan.
Kalau hutang itu kita bisa lihat bahwa memang ada peningkatan yang cukup tajam.
Kisaran lima apa.
Di kisaran 80-an persen, sekarang itu bisa mencapai 100% rasionya terhadap PDB.
Begitu juga kalau kita bicara masalah tadi, bagaimana sih sebenarnya kesehatan keuangan di kita.
Menurut saya kalau kita bisa lihat dari rasio defisit anggaran terhadap PDB.
Itu memang juga mengalami peningkatan yang luar biasa, khususnya mungkin gara-gara pandemi ya.
Di kisaran 5% di 2018, kemudian naik menjadi 9% di
2019 dan sekarang itu di kisaran 12%.
Kalau kita bandingkan sama di Indonesia, menurut saya memang jauh sekali ya.
Karena kita ini masih bisa dibilang memberikan rasio defisit anggaran terhadap PDB itu maksimum 6% ketika krisis yang lalu.
Oke, kita tahu informasi terakhir IMF menawarkan solusi bailout dalam krisis ekonomi di Sri Lanka.
Meminjamkan uang begitu, meminjamkan dana.
Apakah ini jadi efektif kalau dilakukan di tengah panasnya pergolakan?
Mbak Puspa sepertinya memberikan semacam poin yang bagus sekali ya.
Karena memang kalau kita bicara masalah restrukturisasi atau bisa dibilang untuk bagaimana caranya mengembalikan manajemen keuangan atau negara yang lebih baik atau ekonomi.
Pasti kita harus pastikan bahwa political stability itu harus ada dulu ya.
Kita harus tahu bahwa political stability dan juga economic stability itu harus berjalan.
beriringan.
Kalau misalnya tawaran IMF itu mungkin bisa dibilang tergantung bagaimana kondisi politik terlebih dahulu.
Karena saya rasa kalau kita bicara masalah reses IMF,
Pada dasarnya kan pastinya nanti terkait dengan masalah pembiayaan, terkait dengan restrukturisasi utang.
Tapi itu pun pastinya akan ada semacam syarat tertentu, stabilitas politik dan keamanannya harus dijamin terlebih dahulu.
Itu Mbak Puspa.
Artinya dalam waktu dekat bailout ini belum bisa terjadi mengingat apa yang sekarang terlihat di lini masa.
Banyak aksi protes, unjuk rasa, penggerudukan di kediaman presiden bahkan.
Ya, yang saya ikuti adalah memang perbincangan itu masih terus ada ya antara pemerintah Sri Lanka dan juga IMF.
Namun di sini saya rasa memang concern utama dari pemerintahan Sri Lanka yang memang nantinya akan berganti gitu ya setelah 2 dekade.
Tadi disampaikan, memang di sini harus bahwa political stability atau bisa dibilang stabilitas keamanannya harus dijamin terlebih dahulu.
Baru setelah itu mungkin mereka akan fokus pada masalah stabilitas ekonomi yang mungkin salah satunya bagaimana cara menyehatkan kembali keuangan negara.
Dan juga bisa dibilang berusaha untuk merestrukturisasi utang yang memang ini menjadi salah satu catatan bagi pemerintahan Sri Lanka.
Kalau kita bahas tadi political, apa namanya, political, kalau melihat dari Sri Lanka begitu ya.
Sri Lanka terlihat kehilangan kepercayaan begitu antara negara lain dari negara lain dan juga organisasi internasional lain.
Ini mundurnya presiden nanti tanggal 13 Juli mendatang.
Jadi lampu hijau artinya bisa mengembalikan situasi dan juga renegosiasi dengan investor atau kreditur?
Pak Fajar, mohon izin, nampaknya kita terhalang ada gangguan komunikasi audio.
Baik, kita sambung nanti untuk mengembalikan audio dari Pak Fajar, Kepala Departemen Ekonomi CSIS.
Kita ke informasi berikutnya.
Rumah Perdana Menteri Sri Lanka Ranil Wickremesinghe dibakar massa pada Sabtu dan peristiwa ini terjadi beberapa jam setelah massa menyerbu istana presiden.
Petugas pemadam kebakaran yang berada di lokasi bergegas melakukan upaya pemadaman.
Aksi massa ini merupakan serangkaian demonstrasi yang telah berlangsung di Sri Lanka.
Ini menjadi puncak dari masalah sipil dan politik yang terjadi di Sri Lanka akibat krisis ekonomi yang melanda negara tersebut.
Sebelumnya para pengunjuk rasa sempat menyerbu kediaman dan kantor presiden.
Ratusan dari mereka merangsek masuk bahkan hingga berenang di kolam renang presiden.
Mengambil makanan dari dapur.
Bahkan tadi menggunakan sejumlah fasilitas yang ada di rumah presiden ya.
Bergabung kembali Fajar Bambang Herawan, Kepala Departemen Ekonomi CSIS.
Pak Fajar bisa mendengar suara saya kembali?
Oke, kalau bicara tadi soal political stability.
Sri Lanka sekarang kehilangan sejumlah kepercayaan dari negara lain maupun organisasi.

Kemudian ada keputusan akan mundur presidennya dalam waktu dekat.
Ini artinya apa? Bisa mengembalikan situasi dan juga renegosiasi dengan investor dan kreditur akan jadi lampu hijau.
Ya, menurut saya memang di sini pastinya investor atau negara kreditur itu akan wait and see ya.
Siapa calon pengganti dari presiden yang saat ini gitu ya.
Kalau misalnya memang merasa bahwa investor atau kalangan bisnis.
Merasa terkesan tidak ada perubahan nantinya ketika ada perubahan rezim.
Menurut saya investor juga akan enggan untuk memberikan kepercayaan kembali.
Kepada Sri Lanka untuk melakukan bisnisnya.
Jadi menurut saya di sini memang menjadi catatan adalah.
Kita harus pemerintah Sri Lanka harus memastikan bahwa memang nantinya.
Pemerintahan yang baru bisa menjamin iklim usaha yang lebih baik.
Dan juga yang penting yang harus dipenuhi terlebih dahulu adalah.
Bagaimana caranya memberikan rasa aman gitu ya kepada para investor.
Dan juga untuk menjamin bahwa stabilitas politik dan stabilitas keamanan itu terjadi.
Khususnya pasca kericuhan atau kerusuhan yang terjadi beberapa hari ini.
Oke, Pak Fajar, beberapa ahli menuding krisis yang sekarang terjadi di Sri Lanka.
Juga karena perangkap utang.
Dari Tiongkok.
Sementara kita tahu per Maret 2022 Indonesia juga punya utang sekitar 22 miliar dolar Amerika.
Atau 322 triliun rupiah kepada Tiongkok.
Walaupun tadi dianggap aman begitu, Pak Fajar bilang.
Bagaimana melihat pemerintah Indonesia mengantisipasi hal yang mungkin bisa terjadi?
Di waktu yang akan datang?
Fenomena hutang ini memang selalu menjadi buah bibir ya.
Di kalangan pengamat dan juga praktisi.
Kalau kita bicara
Masalah hutang, memang hutang ini sebenarnya adalah instrumen.
Instrumen untuk membiayai anggaran kita yang biasanya selalu terkesan besar pasak daripada tiang gitu.
Apalagi ketika terjadi pandemi COVID-19 itu kan pasti belanja negara itu sangat besar sekali.
Di satu sisi penerimaan dari pajak itu berkurang.
Jadi hutang adalah sebenarnya instrumen bagi negara untuk membiayai defisit anggarannya.
Nah, kalau berbicara
Apakah ini menjadi salah satu perangkap hutang?
Akibat investasi yang ditanamkan oleh pihak China.
Menurut saya ini bukan semata-mata investasi dari mana atau bentuknya apa.
Ya, memang hutang itu harus dikelola dengan baik.
Kita harus tahu sendiri juga bagaimana sih sebenarnya ekonomi kita bisa.
Atau kapasitas ekonomi kita itu bisa dibilang kapasitasnya lebih besar dibandingkan utang yang kita lakukan.
Jadi hutang dengan PDB-nya atau pendapatan nasional itu hampir sama.
Nah, kalau kita berbicara tentang Indonesia, menurut saya memang ini saya rasa perlu ada semacam komitmen.
Sesuai dengan Undang-Undang Keuangan Negara.
Seperti itu, Mbak Puspa.
Oke, kalau melihat apa yang sekarang terjadi di Sri Lanka, sebetulnya apa yang harus dilakukan?
Jika nantinya renegosiasi itu bisa dilakukan, kemudian mendapatkan uang kembali, dana kembali untuk menghidupkan negaranya.
Apa yang harus dilakukan?
Menurut saya kata kuncinya adalah reformasi.
Reformasi di skala bidang ya, khususnya di sektor perekonomian.
Jadi menurut saya tata kelola ekonomi itu harus diperbaiki.
Saya juga melihat bahwa memang kita tahu bahwa perlu ada semacam independensi dari bank sentral.
Kemudian juga kita harus pahami betul bahwa memang perlu ada sinergi yang baik antara bank sentral dengan Kementerian Keuangan.
Jadi menurut saya hal-hal seperti itu, manajemen keuangan atau manajemen ekonomi di suatu negara itu.
Memang sangat bergantung sekali pada siapa otoritas fiskalnya dan siapa otoritas moneternya.
Dan bentuk implementasi kebijakannya seperti apa.
Jadi menurut saya itu yang harus dibenahi terlebih dahulu.
Dan kemudian kalau kita bicara masalah dari political aspeknya, memang di sini salah satu masalah Sri Lanka itu juga kan tadi disebutkan bahwa adanya politik dinasti.
Dan juga ada semacam rezim yang korup.
Nah, menurut saya itu adalah PR terbesar bahwa harus melakukan reformasi besar-besaran, reformasi struktural, reformasi birokrasi.
Menurut saya hampir semua negara yang pernah mengalami krisis perlu melakukan reformasi.
Dan itu menurut saya juga menjadi salah satu resep yang biasanya diberikan oleh negara-negara yang membantu ataupun organisasi internasional seperti IMF. Seperti itu, Mbak Puspa.
Oke, kalau kita belajar dari krisis ini dan juga belakangan meroketnya nilai inflasi saat ini, apa yang perlu dipahami dan juga disadari oleh masyarakat?
Masyarakat kita khususnya.
Agar terhindar dari gejolak resesi.
Mungkin yang perlu dipahami oleh masyarakat adalah bahwa memang betul ekonomi saat ini tertekan.
Tertekannya itu baik dari sisi eksternal maupun dari sisi internal.
Dari sisi eksternal kita tahu bahwa perang masih berkecamuk antara Rusia dan Ukraina.
Menyebabkan gangguan pada rantai suplai global yang bisa menyebabkan kenaikan harga-harga pangan dan energi.
Nah, ini menurut saya harus disiasati dengan kebijakan yang baik.
Khususnya di sektor fiskal.
Kita harus paham betul bahwa memang kita harus beri bantalan-bantalan atau buffer bagi masyarakat yang berpendapatan menengah ke bawah untuk diberikan bantuan sosial.
Karena apa? Karena memang mereka harus dilindungi gitu ya.
Sehingga nanti daya beli masyarakat tetap terjaga dan inflasi masih tetap terjaga.
Saat ini di Indonesia pun sebenarnya ada tren kenaikan inflasi.
Namun di sini kita harus pahami betul.
Bahwa memang pemerintah masih berperan sangat penting di sini untuk menjaga harga barang-barang.
Gitu ya, khususnya harga barang-barang yang diatur pemerintah atau administered price.
Oke, kita kalau ngomongin soal krisis ekonomi nampaknya akan panjang, apalagi kalau kita belajar dari krisis ekonomi di Sri Lanka.
Tapi terima kasih banyak atas informasinya Fajar Bambang Kirawan.
Kepala Departemen Ekonomi CSIS sudah bergabung bersama kami malam ini di CNN Indonesia Connected.